Gempa berkekuatan magnitudo 6,4 mengguncang Kepulauan Mentawai, Sumatera Barat, Senin pagi.
Sejumlah bangunan dilaporkan mengalami kerusakan.
Meski begitu tidak ada korban jiwa dan gempa tidak berpotensi tsunami.
Ini adalah suasana panik yang terjadi di SMP Negeri 1 Siberut Tengah, Kabupaten Kepulauan Mentawai.
Sesaat setelah gempa terjadi.
Para pelajar berlarian menyelamatkan diri saat lindu mengguncang.
Mereka berlarian ke tengah lapangan.
Gempa berkekuatan magnitudo 6,4 mengguncang Mentawai Senin pukul 10.29 WIB.
Titik gempa berada di koordinat 0,99 derajat lintang selatan dan 98,53 derajat bujur timur.
Di 161 km arah barat laut Kepulauan Mentawai pada kedalaman 10 km.
Kabid Kedaruratan dan Logistik BPBD Sumatera Barat, Rumainur mengatakan
Gempa menyebabkan terjadinya kerusakan pada sejumlah bangunan.
Yang ada di Siberut Utara, yakni bangunan SMP 3, puskesmas, dan sebuah gereja.

gempa menyebabkan terjadinya kerusakan pada sejumlah bangunan

gempa menyebabkan terjadinya kerusakan pada sejumlah bangunan
Ini informasi yang kita dapatkan dari teman-teman di lapangan.
Memang yang terakhir terjadi kerusakan.
Kalau yang kemarin dua kali tidak sampai terjadi kerusakan.
Yang tadi pagi ada.
Satu SMP 3, tapi jenis kerusakannya seperti apa belum dapat rincian, dan satu puskesmas. Jadi.
Sementara itu, sesaat setelah gempa terjadi, warga yang tinggal di Dusun Sumalegi,
Kecamatan Siberut Utara memilih lari ke perbukitan.
Tempat tinggal yang berdekatan dengan titik gempa membuat warga ketar-ketir.
Sehingga memilih mengungsi.
Penjabat Bupati Kepulauan Mentawai, Martinus Dahlan.
Menyebut 500 orang saat ini tinggal di pengungsian.
Terutama di Dusun Simalegi, Kecamatan Siberut Barat.
Kini tim BPBD setempat sudah bergerak ke lokasi untuk mendistribusikan bantuan.